Di Jabodetabek ini hari ini akan dikupas ya Bu, akan dijelaskan sejelas-jelasnya bagaimana perubahan yang terjadi.
Angga selaku VP Corporate Secretary KAI Commuter.
Tanpa berlama-lama lagi, kami silakan.

Gapeka 2023 yang memang efektif per tanggal 1 Juni ini dipengaruhi dengan adanya pengembangan.
yang dilakukan oleh bni dan bni bni
Yang dilakukan oleh pemerintah melalui Kementerian Perhubungan, juga modernisasi dari persinyalan di lintas seperti Rangkas.
Sehingga ada beberapa lintas yang sudah bisa memperkecil headway-nya.
Dan kemudian di sini di 2023 ini KAI Commuter juga setelah melakukan pelayanan kereta bandara yang sebelumnya dilakukan oleh anak usaha KAI Railink.
Mulai tahun 2022 akhir sudah dikelola oleh KAI Commuter.
Sehingga hal yang menonjol di tahun 2023 ini bahwa kami mengutamakan konektivitas.
Konektivitas bahwa masyarakat pengguna KRL bisa dengan mudah naik ke kereta bandara, kereta jarak jauh, juga kereta lokal.
Yang tersambung ke Merak, Purwakarta, kemudian juga kereta bandara.